Kabupaten Malaka, Nusa Tenggara Timur merupakan salah satu wilayah yang terdampak cukup parah.
Akibat cuaca ekstrim banjir bandang yang terjadi beberapa hari yang lalu.
Dan memang kalau kita melihat kondisi saat ini di Kabupaten Malaka,
Sejumlah infrastruktur rusak mulai dari bangunan warga, jembatan, jalanan ini memang rusak.
Selain itu juga ratusan kepala keluarga juga terpaksa mengungsi hingga saat ini.
Beberapa lokasi menjadi lokasi tempat pengungsian, salah satunya adalah posko pengungsian.
Di tempat saya melaporkan yaitu Gereja Santa Maria Fatima Betun.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi pengungsi, saya akan mencoba mewawancarai salah seorang pengungsi di sini.
Selamat siang, Ibu.
Nama Santina Bianco Magno dari Desa Naimana, Dusun Potu.
Berarti Ibu Santi saya panggil ya.
Sudah berapa lama mengungsi di sini? Dari hari apa?
Dari hari Senin. Senin.
Kejadian banjir bandang hari Minggu ya, Mama ya?
Hari Minggu pagi.
Kondisi rumah bagaimana di Desa Naimana?
Rumah bebek semua hancur terbawa air.
Boleh cerita sedikit pas hari Minggu itu kondisinya bagaimana sehingga akhirnya terpaksa harus mengungsi ke sini?
Keadaan memburuk sekali.
Rumah hancur, barang-barang juga habis.
Jadi kami datang juga hanya dengan begini, dalam keadaan begini saja.
Hanya bawa baju di badan saja, tidak bawa apa-apa.
Pas hari Minggu itu, pas saat banjir bandang terjadi itu bagaimana? Tolong diceritakan.
Setelah kami bangun dari tempat tidur, begitu air sudah banyak.
Dan di saat itu juga kami tidak bisa ini.
Kami bawa anak-anak dengan orang tua kami di atas loteng.
Berarti itu kejadiannya pas malam hari ya, Bu ya?
Pagi, sekitar jam 4.
Berarti ini bersama keluarga di sini, Mama?
Ini untuk tidur atau makanan juga obat-obatan ini dapat semua ya?
Iya, semua dapat.
Tidak ada kekurangan.
Sejauh ini masih cukup nyaman di lokasi?
Dan memang sampai saat ini kami juga masih melihat banyak pengungsi yang menetap atau stay di beberapa posko pengungsi.
Dan saya akan menghampiri salah seorang panitia yang memang mengurusi posko pengungsian sejak kejadian hari Minggu kemarin.
Romoyanto yang bertugas di sini ya.
Ya, saya koordinator untuk posko yang ada di Gereja Santa Maria Fatima Betun.
Ini ada berapa kepala keluarga yang mengungsi di sini, Romo?
Ini di sini kita tidak hitung kakaknya, tapi ada 300-an jiwa yang ada di sini dan kita tanggulangi mereka untuk penginapan juga untuk makan minum.
Ini rata-rata dari desa yang terdampak ada berapa desa, Romo?
ini ada beberapa
Ini ada beberapa desa dari Wederok, dari Lamudur, dari Bolan, jadi Fahiluka itu ada Lawalu, Naimana.
Ada sekitar 5-6 desa yang ada di sini.
Tapi lain sudah terbagi-bagi semua.
Sejauh ini bantuan yang sudah didapatkan dari mana saja, Romo?
Kebanyakan bantuan untuk posko gereja itu dari umat.
Umat sini, kemudian ada kelompok-kelompok komunitas-komunitas, lalu ada bantuan juga dari.
Atambua, dari Kefa, beberapa dari Kupang juga untuk bantuan kepada kita.
Untuk stok makanan masih mencukupi ya, obat-obatan seperti itu.
Kita obat-obatan paling beberapa itu juga sudah habis dibagikan.
Sedangkan kita kekurangan itu masih banyak di air mineral sama beras.
Karena di sini satu hari kita menghabiskan beras untuk makan itu 6 karung.
Belum lagi air, makanya kita hemat-hemat.
Tapi juga ada masih banyak dari luar yang datang minta untuk kita beri.
Kita masih memberi untuk mereka, kita bantu-bantu juga.
Tapi kita harapkan masih ada sumbangan dari banyak pihak untuk saudara-saudara kita yang ada di sini.
Khususnya untuk air mineral dan juga beras.
Sehingga untuk bisa mencukupi kebutuhan makan setiap hari.
Terima kasih Romo, selamat bertugas kembali.
Ya, itu tadi keterangan dari Romo Yanto selaku petugas yang bertugas di sini.
Dan memang kerusakan selain infrastruktur.
Juga terdapat kerugian lainnya seperti kerugian materi yaitu gagal panen.
Juga banyak ternak milik warga yang mati.
Dan untuk saat ini memang hingga kini masih banyak sekali bantuan yang diperlukan.
Seperti air bersih dan juga makanan bagi para pengungsi.
Tika Beremau, Yoga Aris Pratama, Kabupaten Malaka, Nusa Tenggara Timur.